Baik, informasi berikutnya, atlet e-sports atau olahraga elektronik di Indonesia mungkin belum setenar atlet olahraga populer seperti atlet sepak bola misalnya.
Namun bukan berarti sepak terjang mereka tidak membanggakan dan juga menjanjikan.
Nah, salah satu tim esports Indonesia, Bigetron, sudah mengharumkan nama Indonesia di sejumlah turnamen besar berskala internasional.
Seperti yang baru-baru ini mereka lakukan di ajang PUBG Mobile Club Open Global Finals 2019 di Berlin, Jerman.
Inilah tim esports asal Indonesia, Bigetron Esports atau lebih dikenal dengan BTR.
Tim ini dibentuk khusus untuk game mobile bergenre Battle Royale, yaitu PlayerUnknown's Battlegrounds atau PUBG Mobile.
Formasi aktif Bigetron Esports saat ini adalah Robi Mahardika, Muhammad Abi, serta kembar bersaudara, Made Bagas dan Made Bagus.
Sejak terbentuk tahun 2017 lalu, nama Bigetron Esports kian diperhitungkan di kancah turnamen PUBG Mobile dunia.
Walau belum pernah menjadi kampiun pada turnamen besar, performa BTR terus mengalami peningkatan.
Adapun prestasi Bigetron masuk peringkat 9 turnamen PUBG Mobile Star Challenge di Dubai tahun 2018.
Peringkat 2 PUBG Mobile Club Open 2019 Southeast Asia, dan yang masih hangat,
Bigetron meraih peringkat 5 PUBG Mobile Club Open Global Finals 2019 di Berlin, Jerman.
Khusus PMCO Global Finals di Berlin, Bigetron menjadi satu-satunya tim yang meraih 3 chicken dinner alias pemenang dalam satu ronde.
Selama ini kelemahan tim yang dikapteni oleh Robi Mahardika itu adalah lambatnya penyesuaian ketika mengikuti turnamen.
Bigetron kerap melakukan start yang kurang baik, namun justru gemilang di akhir-akhir pertandingan.
Kapten tim Bigetron Robi Mahardika mengakui penyesuaian menjadi persoalan tersendiri bagi Bigetron jika bertanding di luar negeri. Penyesuaian sih ya, penyesuaian kita mungkin agak lama gitu ya, adaptasinya agak lama, harus sampai day terakhir baru kita.
Walau begitu, tim BTR merasa belum memerlukan jasa pelatih seperti tim e-sports kebanyakan.
Mereka percaya pengalaman mengikuti turnamen-turnamen internasional menjadi modal utama mereka agar lebih baik di masa depan.
Kayaknya sih nggak usah ya, nggak usah ada pelatih.
Perlu ada improve aja ke depannya.
Kita udah ada pengalaman kok di sini.
Itu bener-bener apa berpengaruh banget buat ke depannya.
Seperti klub olahraga pada umumnya, Bigetron juga memiliki penggemar fanatik.
Penggemar yang berjuluk Bigetroopers itu tidak kenal lelah memberi semangat kepada Robi, Abi, Bagus, dan Bagas saat berlaga di PMCO Global Finals.
Kalau saya tinggalnya di Rotorostok.
Sama Bang, saya tinggalnya di kota Rostock.
Berapa jam di sini? Dari
3 jam sampai 4 jam.
Oh gitu, emang niat sini buat support Bigetron.
Dari hari keberapa sih?
Karena kebetulan baru hari ini datang karena kemarin kan harus kerja.
Jadi bela-belain datang ke sini lah hari ini buat support.
Soalnya kapan lagi sekali-sekali.
Anggota tim Bigetron yang rata-rata masih berusia belasan tahun sudah mantap untuk menekuni dunia e-sports sebagai profesi.
Made Bagas dan Made Bagus yang berusia 16 tahun misalnya.
Mereka terpaksa harus homeschooling, konsekuensi seringnya mengikuti turnamen di luar negeri.
Industri olahraga elektronik yang tengah bergejolak memang menjanjikan profesi dengan keuntungan finansial yang cukup menggiurkan.
Bigetron mengklaim total hadiah turnamen yang mereka terima telah menyentuh nominal miliar rupiah.
Namun mereka menyadari menjadi atlet e-sports bukanlah profesi jangka panjang.
Kalau misalnya dapat yang lebih baik atau mendapat yang untung lebih, ya kalau misalnya punya potensi atau misalnya ada yang lebih untung gitu.
Ya bisa misalnya buka usaha gitu kan.
Di turnamen PUBG Mobile skala nasional, Bigetron memang telah membuktikan diri sebagai yang terbaik.
Sementara di level Asia Tenggara, Bigetron harus bersaing dengan tim asal Thailand untuk menjadi penguasa ASEAN.
Dan untuk di kancah turnamen global, Bigetron masih harus mengejar pencapaian tim-tim e-sport asal Tiongkok yang kerap bergantian menjuarai turnamen.
Reza Ramanta, Berlin, Jerman.